Ya, pasca tsunami yang menerjang Selat Sunda 22 Desember yang lalu,
Seorang nelayan berhasil selamat dari maut setelah terdampar selama 9 hari.
Nelayan bernama Ari ditemukan KRI Rigel 933 pada Minggu siang di Pulau Panjang, Sembranak.
Setelah bertahan dengan kayu terombang ambing di atas laut, Ari berhasil selamat dari terjangan tsunami.
Selama 9 hari, Ari Agus Arman Haryanto bertahan di Pulau Panjang, Senggrana.
Bertahan hidup dengan memakan biji ketapang dan juga sisa-sisa air.
Ari berhasil ditemukan oleh tim SAR yang melakukan penyisiran di sepanjang pulau.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru di lokasi terdampak tsunami,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Vinanda Rahmaulida di Mekar Mulia, Kabupaten Lampung Selatan, Lampung.
Vinanda, apalagi perkembangan terbaru dari penanganan korban pasca tsunami Selat Sunda?
Terutama untuk korban yang selamat sampai dengan saat ini.
Selamat siang, Reinhardt.
Untuk perkembangan sendiri hingga saat ini memang sudah berjalan cukup baik.
Sejak kunjungan Jokowi kemarin memang sudah ada beberapa progres.
Di mana salah satunya setelah pembersihan puing-puing ini sudah ada hunian tetap yang akan dibangun di area seluas 2 hektar.
Yang berjarak 400 meter dari bibir pantai.
Kemudian untuk kondisi pengungsi sendiri ini juga sudah cukup baik.
Di mana ada beberapa pengungsi memang sudah mulai kembali ke rumahnya.
Dan juga terkait dengan pengungsi yang.
Ini juga sudah ada layanan kesehatan di posko-posko.
Dan juga mobil keliling yang selalu memantau kesehatan para pengungsi yang ada di sana.
Dan untuk hingga saat ini memang ada 118 orang yang meninggal dunia.
Dan 7 orang yang hilang dan belum ditemukan oleh para petugas tim SAR.
Namun sebelumnya memang ada 8 orang yang hilang.
Namun telah ditemukan satu orang dalam keadaan hidup dan terdampar 9 hari di laut.
Ataupun di Pulau Panjang.
Dan saat ini saya tengah bersama dengan salah satu nelayan yang hidup saat bencana tsunami terjadi.
Dan terdampar 9 hari.
Selamat siang Mas Ari, bagaimana kabarnya?
Tentu senang ya sudah bisa berkumpul dengan keluarga ya.
Ya, alhamdulillah ya, udah tenang di sini.
Mas Ari bisa ceritakan ini bagaimana ceritanya Mas Ari ini bisa sampai bertahan di Pulau Panjang.
Setelah bencana tsunami ini menerjang, Mas?
Bahasa bertahan di sana mah cukup inilah, cukup ini jiwa lah di sana itu.
Lalu awalnya itu ada berapa nelayan masih bersama Mas Ari?
Kemudian saat tsunami terjadi itu seperti apa kondisinya, Mas?
Kalau waktu itu ada 16 nelayan. Waktu saat kejadian itu ya kita saat itu lagi mancing.
Lalu terjadinya tsunami itu seperti apa, Mas, kronologisnya, Mas?
Kronologinya waktu gunung itu terbelah, nyusut langsung ke dalam, ya jadinya gelombang langsung hantam-hantam kita itu.
Berarti apa saja yang Mas Ari lihat, ada gelombang setinggi apa, kemudian bagaimana itu Mas Ari bisa tergulung ke dalam laut, Mas?
Kita lihat dari jauh itu hampir.
Ada kali 30-40 meteran gelombang itu yang terus menghantam kita sampai 3 kali hantaman sampai tergulung ke tengah itu.
Berarti saat itu Mas Ari bisa kembali ke daratan itu bertahan dengan kayu atau seperti apa, Mas?
Kita berenang ya nyari sisa-sisa serpihan perahu itu sama saya nemu ini wadah bekas alat itu.
Kita orang.
Berarti saat itu saat Mas Ari sudah berada di atas daratan, itu berenang, kemudian teman-teman sudah tidak ada ya, Mas?
Lalu bagaimana ceritanya bisa terdampar di Pulau Panjang?
Kita orang itu tadinya udah berenang situ selama satu hari satu malam.
Ya coba menepi ke daratan gitu, coba nyari daratan.
Kan waktu pas pertama itu kan ada 4 orang yang udah selamat.
Nah, yang terakhir saya gara-gara ketinggal apa, saya sendiri di sana itu gara-garanya mencari kawan yang di belakang ini.
Oke, lalu seperti apa, Mas? Tadi kan ada gelombang 40 meter ya. Saya tidak bisa membayangkan bagaimana Mas Ari perasaannya di
Sana melihat ombak 40 meter kemudian tenggelam dan bisa kembali lagi itu memang.
Karena ada bantuan ombak dari dalam ya Mas ya?
Ya, benar ada bantuan ombak dari dalam.
Soalnya kan ngikutin arus saya itu.
Ya coba tenang lah gitu berenangnya aja juga.
Berarti saat terdampar di Pulau Panjang, ini untuk makanan sendiri, minuman, ini Mas Ari mencari makanan dan minuman dari apa, Mas?
Kalau untuk makan sih saya nyari buah-buah ketapang gitu.
Untuk minum sisa-sisa botol-botol yang hanyut di laut gitu.
Berarti selama 9 hari ini pasti kan ini lokasinya sangat dekat dengan laut ya Mas ya.
Ini apakah tidur ini pasti tentunya tidak bisa tidur ya Mas.
Lalu bagaimana ini posisi Mas Ari dalam posisi tidur, kemudian posisi jarak dari bibir pantai itu berapa meter, Mas?
Dan bagaimana perasaan Mas Ari saat itu?
Ya, pokoknya jarak dari saya tempat.
Tidur saya ke air itu kurang lebih ya 5 meteran lah.
Kalau untuk perasaan saya di sana ya takut, pasti takut.
Kan tiap hari kan gunung itu masih terus ini, masih aktif gitu.
Berarti selama 9 hari itu selalu mendengar letusan anak Gunung Krakatau?
Tiap hari itu.
Tiap hari lah, satu malam itu terus full semalaman itu.
Terus lalu bagaimana ceritanya bisa saat bertemu dengan kapal KRI Rigel?
Mas, bagaimana cerita Anda bisa ditemukan?
Ceritanya saya itu lagi nyari makan di pinggir-pinggir pantai itu.
Yang nggak sengaja aja, saya kira dari jauh itu kan kapal apa ini kan, kirain tongkang gitu, kapal tongkang.
Tahu-tahu kan nambah deket, ya itu kapal KRI Rigel itu.
Lambai-lambai, kan dia kan lagi ngawasin ini, lagi ngamatin Gunung Anak Krakatau.
Saya itu diamatin dari jauh itu kayak burung sangka dia orang itu kan.
Sampai katanya, mana mungkin kata dia orang itu ada burung masih bisa hidup di pulau.
Pohon yang udah pada mati.
Dia orang foto sampai dua kali itu.
Zoom, ternyata itu bukan burung, manusia.
Oke, berarti akhirnya saat itu bisa terlihat, Mas Ari bisa terlihat oleh tim SAR penyelamat dan akhirnya bisa selamat hingga saat ini bisa berdiri di sini ya Mas. Oke, baik.
Terima kasih Mas Ari atas informasinya.
Kembali ke Anda di studio, Reinhardt.
Baik, terima kasih Vinanda untuk informasi Anda langsung dari Provinsi Lampung.